Disuruh sama Princess Lia, Ustazah. Karena Princess yang gak mau tidur di bawah.
Eh, mau mana?
Mau ke mana kalian? Kalian gak bisa ke mana-mana. Jangan mentang-mentang ini sholat, kesempatan kalian.
Buat kabur. Eh, kalian ini bisa gak sih kalau sholat tuh diem, gak usah ngomong?
Akbar. Aduh. Kal, haus dong tangannya. Yang.
Allahu Akbar. Itu Pak itu Pak.
Pakde, Pakde kenapa Pakde? Pakde, Pakde kenapa Pakde? Keselak Pakde. Aduh.
Ngobrol lagi batal jadi Pakde.
Itu lore.
Itu namanya nanggung tenan.
Iya, tanggung padahal.
Dengerin Ustazah semuanya.
Maaf ya, kali ini kalian tidurnya di aula dulu.
Biar bareng-bareng sama santri yang pesantren kilat ya.
Siap-siap banget Ustazah.
Aduh Ustazah, emang harus banget gitu ya Ustazah tidur di aula.
Nanti tidurnya gimana?
Nanti kalau misalnya Prinses Lia tidur di bawah.
Kalau misalnya Princess Lia masuk angin gimana?
Atau enggak kalau saya Prinses Lia sakit-sakit badannya gimana?
Atau enggak, kalau misalnya Princess Lia badannya gatel-gatel gimana?
Kan gak mau.
Nggak mau kalau gitu.
Kalau begitu, menurut Utami yang paling imut di pesantren Kunanta ini.
Utami bakal nemenin Inces Lia aja bobo di kamarnya.
Gimana Ustazah bareng?
Ustazah kan cantik ya kan?
Iya.
Bilang aja ada maunya ya.
Kalau memang kalian tak mau.
Tak apa kalian tak ikut keong tidur.
Kalian tak apa di kamar aja.
Tapi kalian tidur bersama penghuni pondok.
Siapa tahu? Najwa.
Kamu tau gak?
Saya penghuni pondok.
Semuanya ya. Amalia, Najwa, Utami, kalian itu lagi nggak perlu takut di bulan Ramadan.
Ini semua setan itu diikat sama Allah, ditaruh di neraka semuanya. Oh. Ya, ya udah sekarang kita tidur deh Ola ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Baik para santriwan sekalian.
Malam ini kalian akan tidur di sini ya.
kedua duanya yang akan menunggu di sini ya dan akan ditemani oleh kedua duanya yang akan menunggu
Mentor kalian yaitu Haikal dan juga Sobri. Jadi nanti di malam hari ketika kalian mungkin
Ada perlu mau ke toilet ataupun lain sebagainya, kalian bisa minta tolong kepada mentor kalian.
Yaitu Haikal dan Sobri ya. Wah, wah, waduh. Ada yang udah nguap aja nih Ustadz. Lihat tuh.
Nguap, mangapnya lebar banget. Tahu nggak dalam mulutnya ada apa? Ada apa?
Ada becak lagi parkir. Eh, bener loh. Coba, coba Ustadz Ridwan saya mau lihat. Mangga.
sedikit deh ngapainaryn lihat aja ada apa dalam mulutnya mengakil urus tak ada abang ada

Sobri, Haikal, Ustadz titip ya.
Nah, Sobri, Haikal.
Ustadz udah kasih tanggung jawab sama kalian tuh.
Tenang aja Ustadz.
Jangan ngeremehin kita.
Serahin semuanya kepada kita.
Ya enggak, Kak?
Kalian gak boleh bikin rusuh.
Jangan bikin masalah, jangan bikin onar.
Pokoknya tahu jawab ini.
Jalankan sebaik mungkin.
Yaudah kalau gitu kami pamit dulu ya.
Mau patroli di luar.
Pada tidur juga. Udah.
Jangan nyampe tidur, oke?
Kalau enggak nanti.
Aku udah siapin nih.
Biar aku nggak ngantuk.
Terus aku ngambil ini deh.
Wih, ide kamu kadang-kadang oke juga, sob.
Iya dong, siapa dulu dong.
Don't know.
Ini cuma buat aku.
Si Oyong udah gede masih ngisep jempol.
Idih, badannya gede-gede.
Masa kayak bayi ngisep jempolnya enggak?
Kamu tahu gak?
Maksudnya apa?
Buat apa sih?
Tahu urusan kenceng banget.
Cerita-cerita si Sobri ini ceritanya lucu banget.
Aduh, apaan sih?
Cerita apaan? Cerita lucu sampai ketawa kayak begitu?
Jadi gini Pak Ustadz, tadi si Haikal itu lagi makan.
Terus Haikal itu pengen makan kan?
Nasinya nggak keambil gitu, Pak Ustadz.
Terus dia makan.
Eh, yang kemakan tau gak apa, Ustadz?
3, 4.
Butet, ini trio centil pada ke mana?
Karena Prinses yang gak mau tidur di bawah.
Kok kayak gitu sih Amalia? Amalia di sini itu nggak boleh bawa kasur.
Gak usah bawa kasur tidurnya.
Aduh.
Kalian tuh gimana sih, udah tahu kasurnya berat.
Kan kita juga capek, Inces.
Ngerti lah Inces disuruh bawa-bawa kasurnya Inces.
Dia kan capek.
Aduh Ustazah, Princess Lia itu kan udah bilang ke Ustazah.
Kalau Princess Lia yang cantik ini nggak bisa kalau tidurnya di bawah.
Jadi Princess Lia perlu bawa kasur.
Princess boleh bawa kasur, tapi bawa kasurnya sendiri.
Bawa ke situ ya. Jangan minta tolong sama Najwa sama Utami ya.
yaudah dia ustazah